Ruhut Sitompul resmi terdaftar sebagai salah satu juru bicara tim pemenangan Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat.
Seperti diketahui, Ruhut adalah politikus Partai Demokrat.
Di mana partainya mengusung Agus Harimurti Yudhoyono Silviana Murni dalam Pilkada DKI Jakarta 2017.
Usai menggelar rapat internal dan menentukan susunan panitia untuk dilaporkan ke KPUD DKI.
Sekretaris Tim Pemenangan Calon Petahana Ahok Jarot telah memasukkan Ruhut Sitompul sebagai salah satu juru bicara pemenangan tim.
Posisi Ruhut sebagai salah satu jubir tim pemenangan pun setelah melalui proses pertemuan dan pembicaraan sebelumnya.
Sebelumnya Ruhut Sitompul memilih untuk melepas jabatan strukturalnya di Partai Demokrat demi dukungannya ke pasangan Ahok Jarot.
Ruhut mengakui keputusannya telah mendapat restu dari Partai Demokrat.
Ruhut Sitompul mengumumkan pengunduran dirinya dari jabatan Koordinator Polhukam di Partai Demokrat hari ini.
Keputusan ini terkait pilihannya mendukung pesaing Agus Yudhoyono dalam Pilkada DKI Jakarta.
Meski bukan lagi pejabat partai, Ruhut menegaskan dirinya masih kader Partai Demokrat.
Ruhut mempersilahkan kader Demokrat lain melaporkan dirinya ke Majelis Kehormatan Dewan.